Berbagai kebijakan telah dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk mengatasi kemacetan.
Mulai dari menerapkan sistem ganjil genap hingga peningkatan jumlah armada dan koridor transportasi umum.
Namun kebijakan ini belum cukup ampuh mengatasi momok menahun ibu kota.
Kali ini Polda Metro Jaya mengusulkan perubahan jam kerja perkantoran di ibu kota sebagai solusi lain memecah tingkat kemacetan.
Jakarta ini kayak menerima air bah. Semua orang masuk ada sehari ini kan dalam satu hari penambahan masyarakat yang aktif kan sekitar 7 juta orang.
Dari apa, kalau anak sekolah ya pasti kita udahlah, itu harus makan jam 7.
Tapi bidang-bidang misalnya esensial, kritikal itu kan bisa diatur waktunya.
Usulan tersebut direspon positif oleh Pemprov DKI Jakarta.
Meski tetap harus melalui kajian yang kompleks.
Tujuannya adalah bagaimana titik-titik kemacetan atau kepadatan lalu lintas yang disebabkan oleh putar balik tadi itu bisa kita minimalisir, gitu ya.
Tapi dari Masih dikaji. Polda mendukung untuk kajian yang komprehensif kami.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kombes Latif Usman menambahkan, penentuan perubahan jam kerja nantinya akan diserahkan kepada masing-masing perusahaan.
Atau kepada dinas dan instansi pemerintah terkait.
Tim Liputan CNN Indonesia.